Benderang lah apa yang seharusnya terjadi emang terungkapkan gitu. Biar ada.
Keadilan untuk anak saya. Ya. Ibu kalau dari hati sendiri.
Begitu, Bu. Iya, dari karena saya pertama.
Melihat dari awal.
Anak saya jenazah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ada beberapa.
Lebam, ada di dada, ada di lengan.
Juga biru, hidungnya berdarah, bibirnya agak pecah-pecah.
Pecah lah. Nggak mungkin kalau satu orang kan. Pasti.
Ya. Baik. Kemudian dari keempat pelaku ini, Bu, apa yang
Saya Yasir Neneama.